Katakan bahwa orang itu adalah Mita. Kenapa? Maafin Alia, Om. Tante, Alia tuh cuma ingin tolongin Diandra, Om.
Sekarang mengalir darah perempuan yang paling aku benci di dunia ini, Ayang.
Kalau aku sakit jantung sekarang pasti.
Aku udah mati melihat kenyataan ini.
Yang penting itu adalah kesehatan kamu dulu.
Kalau soal darah itu dari siapa?
Jujur ya, Di, aku tuh juga sempat dilema.
Tapi kondisi kamu tuh nggak bisa ditunggu kan?
Dan jujur ya, Di, darah kamu itu langka banget.
Dan kita cari ke mana-mana itu nggak nemu.
Terus kita harus gimana?
Ngarep dianakin kan?
Terus sekarang aku harus gimana?
Gimana dengan sumpah aku?
Aku nggak akan mungkin bisa menarik sumpah aku.
Tapi yang jelas satu hal.
Aku nggak sudi perempuan itu masuk ke dalam rumah aku.
Aku nggak sudi melihat dia jadi anggota keluarga.
Semua resiko udah aku kendalikan.
Yang jelas, cewek sialan itu gak akan pernah masuk ke keluarga kamu.
Karena aku sudah suruh dia pulang kampung.
Tapi kalau dia tahu dia sudah menolong aku, mana mungkin dia mau pulang kampung.
Dia pasti akan minta balas jasa dengan masuk ke dalam rumahku.
Tapi dia nggak tahu yang barusan dia tolong itu kamu, Di.
Yang dia tahu, dia udah bikin kamu celaka.
Dan keluarga kamu akan nyeret dia ke penjara.
Jadi karena itu dia ketakutan dan dia cepat-cepat mau pulang kampung.
Aku ke sana dulu ya.
Aku mau memastikan kalau dia udah mau pulang sama anak.

aku merasa sezedoti malam tadi

karena dia kenceng
harus berhenti sembunyikan mudah mudahan
Mereka.
saya juga murah
Kamu penuhi janji kamu setelah kamu melihat bahwa Mita adalah malaikat penolong kamu.
Aku nggak mau, Pak.
Dan aku akan bayar berapapun yang dia minta.
Perempuan ini tidak masuk dalam keluarga kita.
Pak, Diandra itu kondisinya belum pulih.
Jangan terlalu ditekan dong.
Papa cuma mengingatkan dia, Ma.
Janji adalah utang.
Jangan cuma ingat pada waktu kondisi hidup atau mati.
Begitu dia selamat, dia ingkar janji.
Apa pun keputusannya, semoga Vino bisa segera masuk ke keluarga mereka.
Nggak usah lah mereka ngeributin aku.
Coba sekarang kalian dengar ya.
Papa sudah kehilangan Arvino.
Papa tidak mau lagi kehilangan cucu Papa.
Dan Papa yakin ini adalah kesempatan yang kedua yang diberikan Tuhan kepada Papa.
Dan apa pun pendapat kalian, Papa tetap membawa Mita dan Vino ke dalam rumah sebagai anggota keluarga kita.
saya akan mencari mita
Sekali. Kecelakaan? Kenapa nggak mati aja?
Banyak cara untuk mempersatukan kita.
Papa sudah.

Bapak pulang ke rumah.
Untuk membawa Vino ke rumah kita.
Dan bilang pada Bibi untuk menyiapkan kamar buat mereka istirahat.
Seandainya ya, seandainya kamu nggak banyak bohong dan kamu udah ngaku kalau kamu itu Mita.
Dan aku udah bisa bawa kamu pulang dari kapan tahu.
Papa itu mikirin kamu dan Vino di luar sana, tau gak sih?
Ada satu hal yang pengen Om tanyakan sama kamu dan ini penting.
Kamu yang membujuk pendonor itu.
Dan kamu juga yang meminta supaya dia menandatangani surat perjanjian itu.
Terus kenapa kamu tidak katakan bahwa orang itu adalah
Cuma ingin tolongin Diandra, Om.
Dan untuk menjaga.
Kenangan keluarganya Om Prayoga.
Itu tahu, Om.
Kalau Tante dan Diandra tuh benci banget sama Mita.
Jadi Alia tuh nggak mau ngasih tahu, Om.
Karena Alia tahu pasti Tante dan Diana.
Pasti akan menolak keras dan milih orang lain untuk donornya.
Gimana kalau satu-satunya orang yang bisa.
Bisa membantu Diandra itu cuma Mita.
Yang bisa menyelamatkan nyawanya Diandra.
Melihat kondisinya Diandra kayak gini, Om.
Waktu udah gak bisa menunggu lagi.
Alia tuh takut kehilangan dia, Andra.
Abah.
sama seperti om
sama seperti om
Belum lagi kalau Om dan Milo.
Udah tahu dari awal.
Alia tuh udah tahu.
Pasti keluarga ini akan.
Akan ribut berantem, Om.
Dan Alia tuh gak mau sampai itu terjadi.
Alia yakin semua itu bakal jadi kacau, Om.
Alia yakin dan.
Dan Diandra nggak bisa mendapatkan pertolongan kalau gitu.
Alia tuh cuma peduli.
Apa keselamatannya Diandra.
Dan Alia pikir.
Kalau Mita tuh bisa diurusin belakangan aja.
Nana.
Alia minta.

Emang Alia udah
Om minta maaf ya, karena Om tadi sudah marah sama kamu.
Maklumlah Om sedang emosi.
Tapi setelah Om mendengar akan penjelasan kamu,
Jadi Om mengerti akan niat baik kamu.
Kamu memang benar-benar sahabatnya Diandra.
Sahabat yang luar biasa.
Terima kasih ya.
Makasih.
Untung aja gue jago acting. Selanjutnya tinggal gimana caranya ngerusak image.